Ini bagi rekan-rekan yang menggeluti di dunia akademi ya. Kalau kepengennya gaji, duit, jangan di situ dong gitu kerjaannya ya.
Kita harus berani hidup yang ya sederhana, melarat juga kagak ya. Tetapi jangan terus mau sok keren-kerenan gitu.
Saya kalau bikin joke sekarang bukan joke padahal ya pensiun guru besar itu cuma 4,5 juta loh tiap bulannya, mana bisa hidup kan gitu ya.
Orang nggak percaya, orang lihatnya mantan menteri zaman Orde Baru.
Nggak mungkin nggak kaya raya. Tetapi saya mendengar banyak kesaksian termasuk dari muridnya Prof. Dradjad di Singapura ya, naik bus, makan juga di kantin.
Gak gubernur BI banget, Prof.
Memang orang heran dulu ya, waktu rumah saya digeledah oleh orang-orang KPK.
Sebenarnya ini melanggar aturan. Saya ini hanya saksi.
Rumah saya digeledah, tapi ya udahlah, saya daripada ngeluh-ngeluh nggak ada gunanya gitu. Ya udah biarin aja mau cari apa gitu ya.

Terus ada satu orang yang dekat saya terus nanya-nanya, udahlah Pak, ngaku aja gitu.
Tetapi wartawan yang ngikutin itu banyak yang ngelewatin rumah saya karena ya nggak nyangka loh. Mereka harapannya melihat rumah gede gitu kan.
Tahu-tahu rumahnya ya cuma segitu. Gitu.
No, it's a joke yang I almost like take it with pride gitu.
Meskipun kalau sekarang Pak Dradjad kita bercerita bisa sambil tertawa melihat itu sebagai dari surutnya. Tapi saya tahu persis pasti pada waktu Pak Dradjad mengalami itu pasti down sekali.
Dedikasi yang selama ini diganjar dengan kejaksaan dan kemudian oleh KPK.
Padahal waktu itu hanya sebagai saksi.
Memang gini Bu Lucy, yang saya itu merasanya adalah saya betul-betul tidak pernah merasa bersalah.
Saya merasa mempraktekkan ilmu yang saya tahu dan saya mengatakan I'm not doing anything wrong.
Kok harus menderita kayak gini?
In the end ya saya bilang my faith yang memperkuat saya. Seandainya saya tidak punya faith ya mungkin saya udah bunuh diri gitu loh.
Karena memang pressure yang luar biasa besar.
Dan saya malah karena kembali because of my faith, yang saya pikirkan orang lain.
In-laws think at that time.
Anaknya baru diberhentikan, saya diperlakukan seperti itu.
Yang anak yang paling kecil pun harus lari untuk cari tempat yang lebih aman di Switzerland dan seterusnya.
Ya, kita orang jujur ya.
Kebetulan kok ya punya teman yang namanya Keng Abdullah gitu kan.
Jadi memang pada tahun 98 itu pelajaran yang luar biasa dari keluarga Prof. Sumitro ya.
Termasuk Prof Derajat ada di situ.
Kalau tadi saya ingin mengulang apa yang Prof Derajat.
Katakan di tahun 98 itu menantunya Sudrajat Djiwandono diberhentikan dari Gubernur Bank Sentral.
Putranya yang Prof. Sumitro, yaitu Pak Prabowo juga diberhentikan dari jabatannya.
Jadi a lot of things happen and that bad thing happen in the family.
Kita orang Jogja, waktu Belanda masuk Jogja membonceng Allied Forces.
Kita mengungsi dan ayah saya wafat pada waktu di pengungsian karena sakit.
Tapi ibu saya masih hidup sampai usia 95.
Jadi orang tua dari Ibu Bianti dan Pak Prabowo masih melihat itu bagaimana menantu dan putranya harus bisa dibilang karirnya berakhir tidak.